Emput ada apa ke sini?
Lu ngapain diri aja?
Saya mau keluar rumah sama istri saya.
Suruh jemput di rumahnya.
Iya, Abang juga udah bilang kagak.
Maksud Tati, abang gak usah mau kalau disuruh ke rumahnya lagi.
Bang Ojak gak bisa ke sini.
Kan masih ada Kang Tisna sama Mas Pur yang lebay itu.
Udah kakak yang nelfon.
Kamu aja deh yang nelfon.
Gimana sih, Kak?
Itu handphonenya kakak pegang.
Kamu aja deh.
Siapa dulu yang mau ditelepon?
Aduh, handphonenya dipegang masih aja bingung.
Iya, sebentar baru juga kelar mandi.
Nanti keburu maghrib.
Iya sebentar ya.
Kalau kelamaan nanti keburu ditelepon cewek itu lagi.
nanti keburu maghrib
Saudaranya si Laras.
Tapi kan dia cakep, pasti abang suka.
Lu juga cakep.
Udah, jangan mikir jelek mulu.
Gak diangkat, Kak.
Lagi di jalan kali.
Lagi di charger kali.
Dari warung Sodik, Beh.
Tadinya sih mau beli.
Kolak tapi nggak jadi.
Ulu ulu be, kolaknya habis kedulin orang.
Pantesan muka lu kesel.
Babe mau ke mana?
Gue mau pulang.
Lo ikut gua aja yuk, kali aja ada makanan buat lo.
Lagi narik. Iya, Kang, nggak apa-apa. Ada apa, Neng? Eh, Kang Tisna.
Kang, tadi Bang Udin sama Mas Pur ngasih makanan, ternyata malah kebanyakan.
Jadi dikasih lagi biar bisa dimakan.
Ya Neng, siap.
Ya.
Kayaknya Sindin udah jalan nih.
Iya beh, itu gerobaknya aja udah gak ada.
Lu tunggu aja deh ya. Kali aja Cindy nyisain bubur buat buka puasa.
Makasihnya ntar aja.
Ulu, ulu, nggak apa-apa tuh, Be.
Babe sudah nawarin aja, saya sudah makasih.
Ya udah, lu tunggu ya.
Nastar? Berapa?
Oke, nanti aku kasih ya pas di kerjaan ya.
Ada yang pesen kue, Kak.
Oh iya, yuk temenin ke tempat emak yuk.
Ya udah yuk.
Babe nyari apa toh, Be?
Sindin kagak nyisain bubur.
Bang Deddy masak buburnya cuma sedikit, Be. Jadi nggak disisain.
Kenapa toh, Be?
Ini Be, baru nasi aja. Sebentar lagi baru mau masak lauknya.
Cuma nasi sama lauknya.
Nanti mau bikin bakwan, Be. Ada apa toh, Be?
Ih, si abang, kok makasih aja, kembaliannya mana?
Makasih dulu, baru dikembaliin.
Makasih ya, Bang.
Eh, nitip salam buat Bang Udin.
Nyisain bubur buat buka puasa. Eh, taunya.
Enak mah be, lupain.
Aja. Saya juga.
Saya mau pulang, tapi kehabisan ongkos buat.
Rumah. Tapi maaf, saya nggak bisa.
Sendirinya. Duduk.